Setelah Presiden Direktur Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma.
Kini Komisi Pemberantasan Korupsi mencekal.
Staf khusus Gubernur DKI Jakarta Suni Tanuwijaya.
Bersamaan dengan Suni, sejak 6 April 2016,
Direktur Agung Sedayu Group Richard Halim Kusuma pun.
Dilarang berpergian ke luar negeri.
Keduanya diharapkan dapat hadir.
Bila keterangan mereka dibutuhkan terkait dengan
Kasus suap raperda reklamasi zonasi.
Wilayah pesisir dan pulau kecil DKI Jakarta.
KPK telah meminta kepada Ditjen Imigrasi.
Untuk melakukan pencegahan ke luar negeri.
Terhadap dua orang, yaitu Richard Halim Kusuma.
Yang bersangkutan adalah Direktur PT Agung Sedayu Group.
Dan juga Suni Tanuwijaya, staf khusus Gubernur DKI.
Jadi keduanya dicegah ke luar negeri.
Untuk 6 bulan ke depan.
Tujuannya adalah agar jika sewaktu-waktu.
Penyidik membutuhkan keterangan keduanya.
Yang bersangkutan tidak sedang berada di luar negeri.